Salah satu hutan kota yang cocok untuk bersepeda bersama keluarga adalah hutan kota di kampus Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Hutan kota yang luasnya mencapai 90 hektar ini penuh dengan pohon rindang.
Di sini juga terdapat shelter untuk menyewakan sepeda.
Cukup dengan menggunakan aplikasi, Anda bisa menyewa sepeda dengan harga Rp10.000 per jam.
Nah, bagi Anda yang tidak membawa sepeda, jangan khawatir. Anda bisa meminjam sepeda-sepeda dengan menggunakan aplikasi.
Karena di daerah hutan Kota Depok ini disediakan banyak shelter untuk peminjaman sepeda.
Dan waktunya kita bersepeda.
Memasuki kawasan hutan kota UI Depok, mata Anda akan dimanjakan dengan pepohonan hijau nan asri dan sejuk.
Dan selalu ramai setiap akhir pekan, khususnya mereka yang ingin bersepeda bersama keluarga.
Karena di sini disediakan jalur bersepeda yang ramah anak.
Bahkan orang tua maupun anak-anak antusias dan senang bersepeda maupun berolahraga di sini.
Tempatnya adem, terus banyak angin, dan rame.
Mau ada bapak-bapaknya, anak-anak, dan kayaknya.
Cocok lah untuk kita weekend di sini gitu.
Selain hutan kota di kampus Universitas Indonesia,
Taman Marga Satwa Ragunan juga menjadi salah satu destinasi favorit bersepeda bersama keluarga.
Selain rindang dengan pepohonan, pengunjung bisa melihat berbagai macam jenis hewan atau piknik bersama.
Bersepeda menjadi kegiatan yang seru dan menyehatkan.
Dan sebagai obat lapar dan dahaga, di sepanjang hutan kota banyak berderet penjual makanan dan minuman.
Seperti pecel dan aneka gorengan.
Seru sih, ini juga baru pertama kali.
Biasanya kan jalan aja biasa biar olahraga.
Tapi ini lagi pengen coba ya udah.
Ke sini liburan aja.
Kan kebetulan kemarin habis ulangan, jadi refreshing lah.
Berwisata bersepeda bersama keluarga bisa dijadikan alternatif liburan Anda.
Selain menyehatkan juga menyenangkan, tentunya hemat biaya.
Namun harus diperhatikan jika Anda bersepeda bersama anak, walaupun di tempat yang ramah anak harus tetap berhati-hati.
Untuk bisa bersepeda di Ragunan, tersedia shelter penyewaan Rp10.000 per jam atau Rp15.000 per jam untuk sepeda tandem.
Jika Anda membawa sepeda sendiri, juga harus membayar, namun sangat murah.
Hanya Rp1.000 saja per sepeda.
Ini di luar tiket masuk yang sangat terjangkau, yaitu anak-anak Rp3.000 dan dewasa Rp4.000.
Jadi tertarik untuk bersepeda bersama dengan orang tercinta?
Tim Liputan CNN.